Kamu sudah berbicara seperti itu ke papa.
Tadinya saya sempat berpikir.
Kamu akan meninggalkan saya.
Aku sebenarnya punya banyak alasan, Mas, untuk meninggalkan kamu. Tapi aku punya satu alasan.
Pamit dulu ya. Aku.
Gak usah.

assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Aku merindu.
Bagaimana bisa Andin dan Aldebaran menikah tanpa cinta?
Dan kenapa Andin mau aja menikah dengan Aldebaran yang tidak sama sekali mencintai dia?
Andin yang aku kenal tidak mungkin melakukan itu.
Buat apa dia menikah tapi tidak bahagia?
Lagi pula, apa salahnya aku menikah dengan Elsa?
Kita kan sudah bercerai.
Kita bercerai juga karena kamu doang, Mas, yang setuju.
Mana pernah sih, Mas, aku setuju, Mas.
Aku aja sampai sekarang Mas masih pakai cincin nikah kita.
Aku udah gak peduli.
Walaupun keputusan ini hanya sepihak.
Tapi pernikahan ini sah di mata hukum.
Apa Andin memutuskan untuk menikah?
Hanya untuk menyakiti aku.
Kok kamu di sini?
Tadi baru habis meeting sama klien, Pak.
Papa juga ngapain di sini?
Papa tadi habis ketemu Al sama Andin.
Kenapa nggak bareng sama papa?
Papa masih ada kerjaan dan mereka juga masih nunggu Rena main.
Jadi ini papa mau pulang?
Biar aku antar, Pak.
Udah gak usah.
Kamu pasti juga banyak kerjaan.
Ayo, Papa pulang sendiri aja.
Pak, udah kelar, Pak.
Yaudah aku antar aja ya.
Gak usah lah, udah.
Papa gampang pakai taksi online aja. Ya.
Udah lah, Pa.
aku hantar sampai di rumah

bapak bisa ikut saya di sini
Terhebat dalam hidup aku.
Cinta pertama.
Maafin.
namasun si mana
Maafin aku karena aku lebih memilih menjaga hati suami aku.
Daripada hati papa.
Aku panggil Rena dulu ya.
Terima kasih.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
Tadinya saya sempat berpikir.
Kamu akan meninggalkan saya.
Aku sebenarnya punya banyak alasan.
Mas, untuk meninggalkan kamu.
Tapi aku punya satu alasan.
Kenapa aku mau tinggal?
Karena aku masih mencintai kamu.
Betapa besarnya cintaku sama kamu.
Sampai aku menyakiti hati papa.
Secepatnya aku bisa ganti kesedihan itu dengan kebahagiaan.
Akhirnya sekarang gue bebas.
Thank you ya. Sampai ketemu ya, thank you.
Sampai ketemu ya.
Oke, saya duluan. Bu Rosa.
Untung hari ini berjalan sesuai rencana.
Gue bakalan buat lo beres semua ini.
Ada apa, Bu?
Udah, kamu duluan aja masuk.
Nanti saya tutup sendiri.
Apa Angga sudah keluar dari masa hukumannya di penjara?
Apa Al tahu tentang ini?
Ada apa, Pak?
Apa ada masalah?
Enggak, cuman.
Agak pusing aja papa.
Papa Surya kelihatan terluka banget.
Sekarang papa tahu pernikahan Andin dan Aldebaran ternyata seperti itu.
Pasti ini sangat melukai hati papa.
Ada banyak pernikahan dengan ujiannya masing-masing.
Jangan menghakimi satu sama lain.
Biarkan mereka mengukir cerita tanpa banyak tangan ikut serta.
Demikian juga pernikahan aku dengan Mas Al.
Tidak semuanya indah.
Tapi aku percaya ada bahagia di ujung sana.
Asal kami terus berusaha.